Belasan rumah warga di kawasan Kampung Nelayan, Cilincing, Jakarta Utara.
Dilalap si jago merah pada Minggu pagi.
Banyaknya material yang mudah terbakar membuat api dengan cepat merembet.
Dan membakar 12 bangunan semi permanen yang dijadikan tempat tinggal ini.
Selain itu, api membakar 3 unit perahu nelayan yang bersandar di rumah warga.
Belum diketahui penyebab terjadinya kebakaran tersebut.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Warga menduga kebakaran terjadi karena korsleting.
Dahan dikit. Cuman ini udah habis, ini nggak ketolong ini, udah keburu gede. Gitu. Api dapat dipadamkan 1 jam kemudian dengan mengarahkan 8 unit mobil pemadam kebakaran.
Inilah video amatir yang menunjukkan detik-detik pompa bensin mini milik Kasro di Desa Sawangan,
kejamatan dan kampung
Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah terbakar.
Peristiwa itu terjadi pada Minggu sore saat dilakukan proses pengisian bahan bakar.
Minyak ke tangki pompa bensin mini tersebut.
Petugas menduga kebakaran terjadi karena korsleting.
Pas turun saya tidur di atas.
Pas turun ke sini jam 11.30 saya ngeliat keadaan mobilnya udah begini.
Supirnya sama keneknya ada di sini, tapi mereka semua.
Akibat peristiwa itu,
Pompa bensin mini ludes terbakar dan api menjalar ke toko swalayan yang berada tepat di sampingnya.
Warga bergotong royong memadamkan api dengan alat seadanya.
Api baru bisa dipadamkan setelah satu mobil pemadam kebakaran unit 3 Wangon tiba di lokasi.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Kerugian akibat kebakaran tersebut ditaksir mencapai belasan juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.